Apalagi anak balita seperti Rena ini.
Dia sangat butuh perhatian dan kasih sayang kedua orang tuanya.
Saya harap ini menjadi pertimbangan utama untuk ibu dan bapak.
Ya Allah.
Kenapa sakit terus ya kepala aku, ya Allah?
Ternyata selama ini beban yang udah aku pikirin.
Malah membuat aku jadi ketakutan dan kecemasan yang luar biasa.
Papa kecewa sekali sama kamu.
Papa sedih sekali.
Karena papa menaruh harapan besar sama kamu.
Untuk membahagiakan Andin.
Tapi papa juga tahu.
Butuh kesempatan kedua.
Papa akan memberikan kesempatan itu sama kamu, Al.
Untuk menopang.
Andin sekarang butuh dukungan dari orang-orang.
Yang betul-betul mencintai dia.
Saya pasti akan melakukannya.
Bisa saya sebaik.
Sa, aku mandi dulu ya.
Mama tadi di telepon bilang anting itu ada sama Reina.
Gue harus segera ambil anting itu dari Reina.
Saat ini mungkin belum ada yang benar-benar curiga soal anting itu.
Tapi yang jelas, anting itu bisa jadi barang bukti yang menyulitkan buat gue nantinya.
Lebih baik gue cari cara supaya bisa nyingkirin anting itu secepatnya.
Gue pakai handphone Nino aja deh buat telepon Reina.
Pelan-pelan makannya ya sayang ya.
Pinter. Makannya harus yang banyak.
Rena apa kabar?
Tante Frozen kangen banget sama Rena.
Rena, Rena mau nggak? Besok kita jalan-jalan yuk.
Besok pagi Tante Frozen jemput di rumah. Mau nggak?
Gak bisa, Tante, kan aku sekolah.
Oh, Rena sekolah. Sekolahnya di mana?
Di Kiddy House Preschool. Aku sekolah di situ, Tante Frozen.
Jam 9, Tante.
Oke, jam 9. Yaudah gini aja. Tante Frozen jemputnya di sekolah aja. Boleh?
Oke, sampai ketemu besok sayang.
Besok gue harus bisa ambil anting itu dari Reina.
Ngapain sih Elsa mau ketemu sama Rena?
Gak laki, gak bini, selalu aja ngusik keluarganya Pak Bos sama Andin.
Dasar biang kerok.
Mama seneng deh, kamu akhirnya datang mediasi.
Semoga rumah tangga kamu bisa dipertahankan ya.
Tapi mama gak usah terlalu berharap ya.
Apa pun hasilnya, kita serahkan kepada Allah.
Yang terpenting kamu sudah do your part, melakukan bagian kamu dengan sebaik-baiknya.
Dan mama yakin, mama percaya.
Kamu bisa lalui semua ini dengan baik.
You're a fighter. Kamu petarung. Kamu pasti jadi pemenangnya. Ya.
Aku masuk kamar ya.
Kamu istirahat ya.
Mama juga istirahat.
Kaki udah mendingan?
Itu sangat menyakiti hati anak.
Sayang kedua orang tuanya.
Kenapa sakit terus ya kepala aku ya Allah?
Ternyata selama ini beban yang udah aku pikirin.
Malah membuat aku jadi.
Dan kecemasan yang luar biasa.
Sejatinya perceraian itu sangat menyakiti hati anak.
Apalagi anak balita seperti Rena ini.
Dia sangat butuh perhatian dan kasih sayang kedua orang tuanya.
Saya harap ini menjadi pertimbangan utama untuk ibu dan bapak.
Kenapa sakit terus ya kepala aku, ya Allah?
Ternyata selama ini beban yang udah aku pikirin.
Malah membuat aku jadi.
Dan kecemasan yang luar biasa.
Masuk.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.